Aku minta diantar sama supir, nanti Oma jadi tahu kalau aku main ke rumah Intan.
Mending aku naik ojek aja deh.
Giliran dicariin mama baru, dia bilang papanya gak boleh nikah lagi.
Coba, aneh kan?
Anak kecil emang seperti itu, Jeng. Pikirannya masih labil. Keinginannya juga masih berubah-berubah.
Ya, gitulah Jeng. Aku ini jadi serba salah, tahu nggak?
Jen, Jen, lihat tuh.
Ini 2.000.
Tiara? Ngapain dia di sana?
Tiara, Tiara, Tiara.
Jadi ini hasilnya pergaulan kamu dengan teman kamu ini, iya? Hah?
Tadi kamu pamit sama Oma mau ke rumah Monik. Tapi nyatanya kamu ada di sini jualan di jalan sama teman kamu ini.
Jangan kamu coba-coba ya kasih pengaruh buruk sama cucu saya.
Oma, Oma jangan ngomong kayak gitu, Oma.
Oma harus menjaga kamu dari pergaulan yang salah.
Hei, kamu dengar baik-baik.
Jangan kamu coba-coba lagi ajak cucu saya berjualan seperti ini.
Maafin om aku ya, Intan.
Ardi, kamu itu harus lebih perhatian sama Tiara anak kamu agar dia tidak salah pergaulan.
Gimana Mama nggak emosi coba? Tadi Mama menemukan Tiara itu ikut temannya jualan di jalanan coba.
Itu pasti gara-gara kamu gak mau menikah lagi.
Tidak mau mencarikan ibu buat Tiara. Akibatnya jadi begini.
Karena dia kurang kasih sayang dari orang tua yang lengkap.
Akhirnya dia jadi anak pembohong.
Ma, kenapa disangkut pautin ke sana coba?
Kamu tahu, tadi Tiara itu pamit sama Mama, dia mau pergi ke rumah Monik.
Tapi ternyata dia bohong.
Dia itu pergi sama temannya yang jualan di jalan itu. Bayangkan anak kamu tuh bergaul sama anak jalanan.
Padahal aku cuma mau bantuin Intan, Tante. Tapi Oma malah marah-marah.
Tante seneng kamu main sama Intan.
Tapi kamu jangan bohong, bilangnya mau main sama Monik.
Oma tuh jadi khawatir loh.
Oma taunya kamu di rumah Monik, tapi malah lihat kamu di jalanan.
Iya Tante, aku yang salah.
Kamu tuh sebenarnya kenapa sih, Nak?
Kamu malu berteman sama Intan ya?
Enggak, Tante. Aku nggak malu.
Aku malah bangga punya teman kayak Intan, Tante.
Tante tahu nggak? Intan itu kecil-kecil udah cari nafkah buat keluarganya Tante.
Karena papanya udah nggak ada.
Kali kamu jangan bohong. Bilang aja kalau mau main sama Intan ya sayang ya.
Ya Tante, aku janji gak bohong lagi.
Padahal kalian berasal dari rahim yang sama. Kalian sedarah.
Tapi sayang nasib kalian berbeda jauh.
Bagai langit dan bumi.
Mas mau ngomong sama Tiara berdua.
Papa dengar tadi ada yang bantuin Intan jualan.
Iya, Pak, bener. Aku bantuin Intan sama kayak Papa.
Sayang, kamu gak seharusnya ngelakuin itu.
Loh, emangnya kenapa, Pak? Padahal kan Intan jualan buat cari uang untuk keluarganya, Pak.
Tapi tetap aja nggak seharusnya kamu ngelakuin itu.
Papa kan pernah bilang ke Tiara, kalau Tiara harus belajar dari Intan.
Tapi kenapa Tiara bantuin nggak boleh?
Papa tahu nggak?
Katanya Intan, mamanya lagi sakit tau, Pa.
Kasian Intan, kerja cari uang, terus neneknya sama mamanya sakit.
Gini aja deh. Nanti Papa cari waktu, Papa akan nemenin kamu buat nemuin mamanya Intan.
Kita lihat kondisinya kayak gimana supaya kita bisa bantu. Mau?
Apa yang akan terjadi kalau Mas Ardi datang ke sana dan bertemu Kak Naila?
Dia akan tahu siapa Intan sebenarnya.
Aku gak bisa bayangin apa yang akan terjadi kalau mereka akhirnya benar-benar bertemu.
Muka kamu sedih gitu?
Abis berantem ya sama Tiara?
Enggak, Eyang. Intan sedih karena ngeliat Tiara dimarahin sama omanya.
Ketahuan dia ngebantuin aku jualan di lampu merah.
Pantesan omanya pasti marah.
Dia nggak biasa jualan di sana.
Apalagi omanya pasti khawatir karena kepanasan mungkin.
Dan juga kan jualan di jalanan itu ada bahayanya.
Eyang, aku gak bakal ngajakin Tiara jualan lagi.
Nah, begitu lebih baik.
Sekarang kamu mandi dulu.
Saya benar-benar khawatir dengan sikapnya Tiara belakangan ini.
Mungkin karena nggak ada ibunya yang membimbing.
Jadi sikapnya itu gak bisa ditebak.
Kapan kita bisa bertemu lagi, Bu Aminah?
Untuk membicarakan perjodohan Aldi sama Luna.
Ih, Oma kenapa tetap jodohin Papa sama Tante Luna sih?
Padahal aku kan gak mau punya ibu tiri.
Mending aku main ke rumah Intan aja deh.
Daripada di rumah.
Aku sebel sama Oma.
Baik, baik, baik, Bu Aminah.
Aku nggak boleh bohong.
Tapi kalau aku bilang mau main ke rumah Intan,
Pasti nggak dibolehin.
Mending gak usah bilang-bilang aja deh.
Assalamualaikum.
aku mau main ke rumah intan
Aku
aku mau main ke rumah intan
aku mau main ke rumah intan
Aku
aku mau main ke rumah intan
Aku
aku mau main ke rumah intan
aku mau main ke rumah intan
aku mau main ke rumah intan
Aku
Aku
aku mau main ke rumah intan
Kalau aku minta diantar.
Sama supir nanti.
Intan. Mending aku.